Eh, gua sudah gak kembar.
Lu tau nggak lepasin.
Lu masa tega sih ninggalin gue di sini?
Lu tenang dong.
Lu teriak-teriak budek nih gua nih.
Kenapa saya nggak bisa bikin tenang, Bang?
Pelan-pelan dong, Pak.
Bisa mijit nggak sih, Pak?
Bapak, Kakang maaf ya.
Begini, Mas Glenn.
Pak Tarsan itu pura-pura jadi tukang pijit tunanetra.
Opi kan udah ditemuin.
Kayaknya dia perlu istirahat deh.
Gimana kalau kita pulang aja?
Oh yeah, don't worry.
Jadi kalian pulang aja, oke ya kan, Opi?
Muka lo kok suntuk banget sih?
Makan enak udah nyampe rumah gede tau nggak?
Gue sebenarnya suka sama Lucky.
Loh, kok lo baru bilang sekarang sih?
Kenapa nggak dari dulu?
Loh, emang kenapa gue harus ngasih tahu dari dulu?
Lagian gue bercanda.
Kaget tau gak sih?
Naksir sama Lucky segala.
Emang kalau beneran kenapa? Keberatan?
Gue cuma kaget aja, kenapa sih orang nggak boleh kaget?
Nah, geuningan sampai-sampai euy.
Mana sih tempatnya sebenarnya?
Ini ada banget api unggun.
Pasti mereka ada di sekitar sini, Mokso.
Astagfirullahaladzim, aduh Gusti Nu Agung.
Jangan-jangan si Laura teh tidak bisa menyelamatkan si.
Opi, Opi, masuk jurang.
Eta aya jurang.
Aduh, aduh, karunya pisan kita bocah teh nya.
Kamu turun ke bawah.
Lihat, lihat, lihat di jurang, sok.
Bro, jangan aneh yang turun ke jurang dong.
Hei Bil, kurang ajar kowe iki.
Ngapain kamu bagi-bagi tugas yang disuruh nyonya kan kamu?
Mah, dasar wong lanang ra tanggung jawab kowe.
Tapi sampean kan meneng wae.
Nggak pernah kerja.
Lihat badanmu kayak gajah lambung.
Masa takut nyuruh-nyuruh perempuan, nyuruh wong wedok? Moh, moh, moh.
Eh, malah berantem. Emangnya saya suruh berantem?
Henteu pan? Sok atuh turun.
Ismi, Ismi, ya sudah.
Kamu saja yang turun, ayo.
Buruan gancang, ayo.
Ya, jangan.
Udah cepet jalan.
Lelet pisan.
Ayo mbak, mbak, cepat mbak, pegang tambangnya yang kencang.
Paling jatuh ngegelinding ke bawah nggak apa-apa.
Hei, kamu itu enak aja kalau ngomong.
Masuk mati di percobaan.
Aduh, aku wedi, wedi.
Buruan apa sih lu jalan kayak nenek-nenek banget sih lu.
Dik, anak tuh hilang.
Kita ikat di sini kan?
Ya, dia udah mati sebelum kita bunuh, Di.
Aduh, gimana, Mir?
Aduh, bener-bener.
Kenapa lu?
Di, lu jangan bercanda, Di. Ini serius nih.
Ah, mau ke mana ente Harim?
aja.
Cepat gajah.
いいか？
Kenceng.
Ora iso mlayu kowe ya. Piye?
Awas. Iya.
Lepasin gua nggak lo?
Lu jangan macem-macem.
Sampai kapan pun gue akan balas dendam gue.
Tante Mary kan mau jemput aku.
Opi, kamu teh di mana?
Kamu bikin tante panik wae.
Kamu teu naon, darling?
Opi lupa kasih tahu kalau Opi udah di rumah sekarang.
Aduh Gusti, kamu teh sudah di rumah?
Aduh, bagus lamun gitu mah.
Kamu jangan ke mana-mana, sebentar lagi tante pulang ya.
siap ma'am bro
Terus gimana nasibnya orang dua ini? Nanti ucul loh, Nyonya.
Ya, biarin saja, biar dimakan sama macan.
Sampai kapan pun gue bakalan kejar lu, lepas.
Emangnya saya pikirin ente tuh.
Gua sudah kembang. Kembar.
Lu tau nggak lepasin, lu masa tega sih ninggalin gue di sini?
Mir, Mir, lu tenang dong. Lu teriak-teriak budek nih gua nih.
Aduh, kamu nih, nak. Nak.
Aduh! Pelan-pelan dong, Pak.
Bisa mijit nggak?
Bapak, Kakang, maaf ya, maaf, maaf.
Sibuk. Kenapa?
Begini Mas Glenn, Pak Tarsan itu pura-pura jadi tukang pijit tunanetra.
Biar dapet duit.
Sejak kapan dia, Jo? Dia mijit orang kayak gitu?
Sejak Mas Glenn jual warung jahit ini.
Dia pacarnya tukang pijit.
Sejak gue jual kios ini ya udah nggak apa.
Sekarang gue kerjain.
Kalau begini caranya saya akan tuntut sama Bapak.
saya gak mau berlanggaran di tempat ini pak
Tunggu, tunggu, tunggu.
Pak, Pak.
Badannya merah.
Dasar kurang ajar.
Ini pelanggan kabur semua gara-gara ulahmu ini.
Bu, Ibu, kenapa kamu meninggalkan aku dulu, Bu?
Anakmu nakal, Bu.
Mas.
Bapak ngelindur tadi, Pak.
Aduh, ini rasa-rasanya saya mulai I love you.
Aku jangan ditinggalin ya, Mas ya.

kami menjelaskan akan vielen hah
semoga kau selalu theo lama
dan semoga kami bisa ditemukanqru
gila lo bujuk bukne
Mother! Mother! Mother! Masa la ilaha illallah. Bujuk budeng, ini anak kaget-kagetin gua aja dah.
Gua ketimpa triskaan gara-gara lu teriak, tau nggak?
Gara-gara aku enak aja nyalahin orang.
Lagi lu ngapain teriak-teriak manggil gua?
Itu tuh namanya salah nyak, tau gak sih?
Ngapain ngelamun, salah sendiri.
Ya, tapi lo nggak perlu teriak kayak begitu. Panggil aja yang bener.
Ngelamun-ngelamun tuh urusan gua.
Emang ada apaan sih?
Aduh, aduh, aduh, aduh, aduh, aduh, buset deh.
Ini tiriskaan masih panas dah.
Aduh, lu ngaget-ngagetin gua aja dah.
Ya ampun, si Opi bagaimana sih pakai diculik segala lagi dah.
Tapi dia tuh udah kita selamatin.
Bilang kayak dari tadi.
Lu ngaget-ngagetin aja, ngerjain gue ya.
Supaya kaki gue.